Itu Rangga. Kamu tahu nggak? Kemarin aku tuh ketemu Om Sultan. Sultan? Dia tuh om tiri kamu. Terus dia temennya dari aku. Terus tahu nggak? Om Sultan tuh cerita tentang kamu sama Daddy. Terus
Temenan sama orang tua kamu. Aku tuh surprise banget. Terus mereka bilang mereka tuh seneng banget.
Bisa nemuin kamu sama Opi.
Kamu serius, Ra?
Iya, Daddy itu kayaknya seneng banget.
Terus Daddy mau ngajak kamu ke rumah aku.
Persahabatan Daddy sama orang tua kamu dulu.
You know, friends, dia tuh ternyata.
Lo itu emang muka tembok ya?
Gue udah ingetin lo.
Jangan deketin kakak gue lagi.
Masih aja deketin.
Emang kenapa sih cowok-cowok di sini?
Udah pada nggak ngejar lo lagi?
Kasian banget ya lo.
Eh, Opi sayang, Opi jelek.
Aku tuh udah pacaran sama kakak kamu.
Kita saling suka, tahu nggak?
Gue berhak ikut campur. Gue adiknya Rangga.
Ade atau ade?
Tahu nggak? Gue tahu yang sebenarnya.
Jangan-jangan lo dipungut di empang lagi.
Sama-sama ikan kecil lainnya.
Hah, pilih aku, Opi, Opi.
Dari mana lo tahu berita itu, Ra?
Baca dong newspaper, baca koran.
Biar kamu tuh selalu updated.
Nggak ketinggalan berita, oke?
Aku tuh tahu yang sebenarnya.
Jadi lo jangan larang-larang gue sama Rangga, oke?
Tahu tuh, Pi, dengerin tuh apa kata Laura.
Aduh, Pi, gue tuh dengernya sampai kayak kesetrum, tau gak, Pi?
Waktu lo lagi di empang.
Pas lo berenang sama teman-teman ikan lo.
Semua tuh pada jahat ya.
Jahat lo semua.
Jangan lupa ya pasang iklan.
Jangan curi-curi pacar orang tau.
Pi. Sekalian juga lo.
Kakak pasti ceritain semua tentang kita kan ke Laura?
Iya, terus Laura tahu dari siapa?
Kak, nggak mungkin Laura tahu kalau nggak ada yang cerita.
Dan sekarang Laura mainin Opi kan?
Dia punya mainan baru.
Dia selalu ngejek-ngejek Opi.
Pokoknya Opi minta kakak harus jauhin Laura.
Kakak harus marahin Laura, Kak.
Dia itu cuma baik depan kakak aja.
Tapi dia selalu mainin Opi.
Mari Pak Rama.
Ya, Pak Adrian.
Seperti yang sudah kita bicarakan tadi di telepon.
Akhirnya kita berhasil membuktikan.
Ternyata anaknya Fadil itu masih hidup.
Dan untungnya, selama ini kita mengikuti aturan yang ada di wasiat itu.
Untuk menunggu 10 tahun kematiannya, Pak.
Baru kita bisa bagi harta warisannya kepada yang berhak.
Dan sekarang belum 10 tahun.
Kita sudah berhasil menemukan anak itu.
Itu sangat luar biasa sekali.
Pak, Bapak masih menyimpan kan daftar harta kekayaan mereka?
Oh, masih ada, Pak.
Saya berharap harta itu bisa segera dibagikan kepada mereka.
Karena mereka memang harus menikmatinya.
Selama ini mereka hidup terlunta-lunta dan begitu sengsara.
Sekarang.
aku tuh gak habis fikir ra
Ih, Rangga.
Dia tuh labrak aku di sekolah.
Dia ngancam aku di sekolah.
Aku tuh emosi, tau nggak?
Ya seharusnya kamu bisa nahan itu, Ra.
Itu hal yang sensitif.
Buat aku sama Opi.
Sekarang kamu tahu.
Opi ngerasa dirinya tuh bukan siapa-siapa lagi.
Padahal apa pun yang terjadi, dia tetap adik aku.
Aku selalu nganggap dia tuh adik aku, tau nggak?
Dan satu lagi.
Kamu gak usah ngungkit-ngungkit masalah itu lagi ya.
Kalau besok-besok dia labrak aku lagi gimana?
Tahu gak sih?
Aku tuh berusaha baik sama Opi.
Aku berusaha kasih tahu orang kalau aku tuh lagi jadian sama kamu.
Tapi apa yang
aku dilabrak terus sama opi

Kayaknya Opi tuh cemburu.
Tapi bukan karena dia adik kamu.
Sumpah aku gak ngerti kenapa sih.
Biasanya adek kalau punya kakak ya.
Terus kakaknya pacaran sama orang yang dia nggak suka.
Itu tuh nggak peduli.
Mereka terima aja.
Apa aja yang aku lakuin tuh salah buat dia.
Kayaknya dia punya perasaan lain terhadap kamu, tahu nggak?
kayaknya dia punya perasaan lain terhadap kamu tahu enggak
Lebih daripada kakaknya sendiri.
Dia pengen milikin kamu.
Lihat.
Gimana perlakuan dia sama
Kamu.
Orang buta aja bisa lihat itu, Rangga.

Laura benar.
Bener sih.
Gue itu cuma
Dipungut. Dan
ya udah twenty
tapi rangga juga pake senyawan sama aku
kayaknya memberitahu rangga tuh
kayaknya berduin symbolis akabat mie
dia priaeda sama aku juga
tapi lahir rearo dia

Kakak nggak akan kan nemuin dia lagi?
Kakak tuh sebenarnya sayang gak sih sama Laura?
Kakak pacaran kan sama dia?
Kamu benci sama Laura.
Tapi buat kakak,
Dia tuh anak yang baik.
Kakak nggak bisa pungkirin itu, Pi.
Kalau kamu baik sama dia.
Dia juga akan baik sama kamu.
Dan kalian akan baik kan?
Rencana kita berhasil.
Adrian baru saja menghubungi saya.
Dia bilang dia akan menyerahkan.
Harta warisan Fadil sama Rangga. Dia memberitahu warisan itu. Dan ternyata gila, banyak sekali. Saya yakin, kalau sudah di tangan Rangga, Lalu, Pak?
Kita bisa ngambil sedikit demi sedikit.
Lalu kita tumpuk jadi bukit.
Lalu apa hubungannya dengan kasus Opi yang kita buka, Pak?
Opi adalah bom yang kita lempar untuk meledakkan kepala Rangga.
Sehingga dia tidak lagi memikirkan uang.